Ya, bencana alam yang merenggut korban jiwa juga tidak hanya terjadi di Garut, Jawa Barat.
Longsor di Ciherang, Sumedang, Jawa Barat menewaskan 4 orang dan memutus akses Bandung-Cirebon.
Empat orang dari satu keluarga meninggal tertimbun longsor yang terjadi di Ciherang, Sumedang, Jawa Barat.
Timbunan tanah juga menutup Jalan Bandung Cirebon.
Mengantisipasi terjadinya longsor susulan, arus kendaraan dari dua arah dialihkan.
Sejumlah warga sudah mengungsi ke kantor Polsek Sumedang Selatan dan ke rumah-rumah di lokasi.
yang lebih aman.
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Rama Aryadi.
Ia akan menyampaikan informasi terkini terkait bencana longsor di Sumedang.
Ya, selamat pagi Rama, bagaimana proses evakuasi sejauh ini yang sudah dilakukan?
Selamat pagi Lady dan juga Alfian.
Seperti kita ketahui, longsor mempengaruhi.
Dusun di Desa Ciherang, Kabupaten Sumedang.
Yaitu Dusun Ciherang, Ciguling, Singkup, Cimareme dan juga Babakan Gunasari.
Hingga pagi hari ini ada 707 jiwa yang terdaftar sebagai pengungsi di Gor Tajimalela.
Di mana seluruh pengungsi dari kelima dusun tersebut dipusatkan.
Dan didata untuk diberikan bantuan yang mereka butuhkan.
Hingga saat ini warga masih belum diperbolehkan untuk kembali ke rumahnya masing-masing.
Karena pihak peneliti dari Pusat Vulkanologi.
Dan Mitigasi Bencana Geologi masih melakukan riset lebih mendalam.
Mengenai penyebab dari longsor yang terjadi dan.
Dan menimbun sebagian rumah di 5 dusun tersebut.
Menurut informasi saya peroleh dari warga-warga yang mengungsi di Gor Tajimalela.
Ini adalah kejadian yang cukup aneh.
Karena sebelum-sebelumnya meski memang terletak di daerah yang cukup curam.
Sebelum-sebelumnya tidak pernah terjadi longsor yang menyebabkan.
Menyebabkan dampak sebesar longsor yang terjadi pada hari Senin kemarin.
Lady dan Alfian.
Ya Rama, lalu bagaimana dengan akses jalan yang sempat terputus kemarin antara Bandung
Bandung Cirebon. Apakah hari ini sudah mulai bisa dilalui kendaraan?
Atau sedang dilakukan proses pembersihan jalan?
Ya, Lady dan Alfian, proses pembersihan jalan memang masih berlangsung.
Hingga dini hari tadi pagi.
Namun jalan yang sempat terputus antara Bandung dan Cirebon ini.
Sekarang sudah bisa kembali dilalui oleh kendaraan.
Masih terlihat sejumlah longsoran di sekitar Cadas Pangeran.
Menuju ke arah Kecamatan Sumedang Selatan.
Namun sekarang lalu lintas sudah kembali normal dibuka.
Dan tidak ada pengalihan lajur melalui tol Cikopo Palimanan.
Yang sebelumnya diberlakukan.
Karena sebelumnya sempat jalur ini sempat tertutup.
Sehingga ratusan kendaraan terpaksa mengantri selama berjam-jam.
Selama jalan-jalan ini dibersihkan.
Alfian dan Lady.
Apakah distribusi makanan ini sudah secara merata disebarkan?
Dan juga apakah sudah melihat adanya beberapa pejabat pemerintah setempat?
Untuk melihat kondisi mereka, para pengungsi ini?
Semalam wakil gubernur sempat hadir di Gor Tajimalela.
Untuk secara simbolis menyerahkan bantuan.
Dan di Gor Tajimalela ini sendiri.
Di mana seluruh pengungsi dipusatkan.
Sudah didirikan dapur umum dan mandi cuci kakus.
Untuk mengakomodir kebutuhan sementara para pengungsi.
Namun hingga saat ini terlihat bantuan masih cukup sedikit.
Masih banyak sekali pengungsi yang tidak memiliki selimut.
Mengingat di sini udara bisa menjadi cukup dingin.
Menjelang malam hari.
Dan bantuan diperkirakan akan terus.
Rencananya nanti pada pukul 11.
Menteri Sosial Hovifah Indira Parawansa.
Akan beranjak dari Garut.
Untuk menuju ke Sumedang.
Di mana nanti setibanya di Sumedang.
Ia akan melakukan rapat koordinasi dengan Bupati.
Sebelum nanti rencananya pada pukul 1.
Atau sekitar pukul 1.30.
Ia akan datang meninjau Gor Tajimalela.
Untuk meninjau bagaimana kondisi para pengungsi.
Yang dipusatkan di lokasi ini.
Dan memberikan bantuan yang dibutuhkan oleh para pengungsi.
Lady dan Alfian. Ya, Rama.
Selain 4 korban yang sudah ditemukan tewas,
Apakah masih ada laporan lagi?
Mengenai korban yang hilang.
Atau mungkin masih tertimbun tanah longsor.
Menurut informasi yang kami himpun.
Apabila sebelumnya masih ada satu korban.
Yang dinyatakan hilang pagi.
Malam tadi korban ini.
Sudah ditemukan oleh keluarganya.
Namun ini tidak menutup kemungkinan.
Masih ada korban-korban lain.
Yang masih tertimbun tanah.
Yang terimbas oleh longsor ini cukup luas.
Apabila sebelumnya dilaporkan.
Bencana longsor terparah terjadi.
Maka pada pagi hari ini dapat saya laporkan.
Sedikit di Desa Citengah.
Di mana satu korban jiwa dilaporkan meninggal.
Pada kemarin hari Rabu.
Baik, terima kasih Rama Aryadi.
Melaporkan langsung dari Sumedang.